Kementerian Kesehatan akan mendatangkan obat Fomepizol dari Singapura untuk perawatan pasien gagal ginjal akut anak.
Namun Idai Jati menilai obat ini hanya berfungsi bagi pasien yang baru mengalami gejala awal saja.
Hingga saat ini kasus gagal ginjal akut anak di Jawa Timur sudah mencapai 25 kasus dengan kasus kematian sebanyak 14 kasus.
Rumah Sakit Dr. Sutomo menjadi salah satu rumah sakit rujukan di Jawa Timur yang ditunjuk pemerintah untuk menangani penyakit gagal ginjal akut anak.
Ikatan Dokter Anak Indonesia Jawa Timur menyebutkan antidotum merek Fomepizol yang didatangkan pemerintah dari Singapura.
Hanya berfungsi sebagai penawar racun dari kandungan etilen glikol yang ditengarai menjadi penyebab gagal ginjal akut pada anak.
Namun obat ini ternyata tidak bisa digunakan untuk pasien yang kondisi ginjalnya sudah rusak.
Pemberian fomepizol hanya bisa digunakan untuk korban dalam gejala awal yang terindikasi terpapar ginjal akut.
Di Jawa Timur sendiri masih belum menerima distribusi obat penawar racun ini. Kalau kondisinya.
Rusak ginjalnya, datang sudah kejang-kejang, koma dan sebagainya, itu istilahnya uremia karena menumpuknya ureum dalam darah, ya sudah tidak bisa. Itu yang bisa diberikan kalau masih dalam stadium muntah-muntah, kemudian diketahui ini kayaknya agak penurunan urin, kayaknya gagal ginjal, stadiumnya belum stadium 3, mungkin sudah bisa diberikan.